Sidang lanjutan artis Vanessa Angel dilaksanakan di Pengadilan Negeri Surabaya pada hari Kamis.
Meski sidang terus dilakukan, namun tim penasihat hukum Vanessa Angel menyebut ada kejanggalan dari kasus kliennya.
Pihaknya pun telah melaporkan 7 anggota Polda Jawa Timur ke Divisi Propam Polri dengan tuduhan dugaan rekayasa kasus.
Sidang lanjutan artis Vanessa Angel dilaksanakan di Pengadilan Negeri Surabaya pada Kamis.
Sidang tertutup berlangsung selama 2 jam di ruang Garuda 1 Pengadilan Negeri Surabaya.
Saksi yang dihadirkan dalam persidangan Kamis siang ini adalah manajer cleaning service dan security hotel Fasa Surabaya.
Ada pula muncikari Siska yang dihadirkan dalam persidangan.
Meski sidang terus berlangsung, Ketua Tim Penasihat Hukum Vanessa, Milano Lubis, menyebut berbagai kejanggalan dalam kasus kliennya.
Kejanggalan ini dimulai pada 16 Januari lalu saat penyidik Polda Jatim menetapkan Vanessa Angel sebagai tersangka.
Vanessa dituduh menyebarkan konten asusila sehingga melanggar pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Menurut tim kuasa hukum, salinan percakapan Vanessa yang terdapat dalam dakwaan jaksa penuntut umum tidak memenuhi unsur konten asusila.
Vanessa mengirimkan fotonya yang masih mengenakan pakaian kepada Siska, terdakwa muncikari.
Diikuti percakapan biasa, tidak ada pembahasan berkaitan prostitusi.
Ini kan bentuknya menginformasikan kepada temannya karena mau dijemput dia.
Dia tunjukkan, saya baru selesai mandi.
Sebenarnya cuma sesimpel itu. Jadi tidak ada itu mau jual diri atau BO, tidak ada.
Nah, BO sendiri itu kemarin di persidangan, fakta persidangan, bahwa BO sendiri itu apa yang didakwakan jaksa kepada Vanessa itu adalah asumsi dari penyidik.
Itu tegas kok kemarin di persidangan seperti itu.
Sosok Rian Subroto, pengguna jasa Vanessa, juga dianggap fiktif.
Selama beberapa kali pemeriksaan, dikatakan oleh penasihat hukum berdasarkan penyidik, Rian tidak membawa kartu tanda penduduk dan gawai.
Jika kehilangan, Rian harusnya menyertakan surat keterangan kehilangan saat melakukan wajib lapor.
Dalam proses penegakan hukum, identitas sangat penting seperti identitas Vanessa yang terlalu diumbar oleh penyidik.
Dalam tiga berita acara pemeriksaan, tanda tangan Rian disebutkan oleh tim penasihat hukum berbeda-beda.
Selama persidangan, Rian sebagai saksi kunci pun tidak pernah bisa dihadirkan.
Meski telah dilakukan pemanggilan oleh jaksa penuntut umum, namun hasilnya nihil.
Sementara, dari Rabu hingga Kamis, tim berupaya mengkonfirmasi tudingan kejanggalan ini ke Polda Jatim.
Kepala Bidang Humas Polda Jatim Kombes Pol Frans Barung Mangera menyatakan tidak akan lagi mengeluarkan pernyataan tentang kasus Vanessa Angel.
Namun, Barung ada dalam daftar 7 anggota Polda Jatim yang dilaporkan oleh tim penasihat hukum Vanessa ke Divisi Propam Polri.
Selain itu, ada juga nama AKBP Harisandi, Kepala Subdit 5 Cybercrime Direktorat Reserse.
Kriminal khusus pimpinan kasus ini, namun ia tengah mengikuti sekolah pimpinan menengah polisi.
Tim juga mengonfirmasi kepada Direskrimsus dan Wadireskrimsus, namun tidak ada tanggapan.
Nggak bisa. Soal kasus Vanessa gimana nih? Ada penasihat hukum menyatakan banyak kejanggalan selama di fakta persidangan.
Konfirmasinya seperti apa dari penyidik Polda Jawa Timur?
Terus terkait beberapa anggota yang dilaporkan ke Propam itu.
Gimana, Bang?
Hingga Kamis, proses hukum Vanessa Angel masih berlanjut dengan sidang yang digelar dua kali seminggu.
Kanzata Marindora, Ganjar Wicaksono, Surabaya.